Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Turut berkomentar terkait video yang beredar viral ini.
Dalam cuitannya, Mahfud menyebut peristiwa yang terjadi di kawasan Kebayoran, Jakarta Selatan.
Minggu dini hari layaknya film gangster.
Dia pun meminta polisi mengusut pengemudi Toyota Fortuner.
Yang membawa senjata lalu mengintimidasi pengemudi Honda Brio.
Polisi pun kini telah menaikkan kasus ini ke tahap penyidikan berdasarkan hasil gelar perkara.
Terduga pelaku berinisial GR, 24 tahun, yang dikenakan pasal 406 KUHP tentang perusakan terhadap barang.
Penyidik juga telah menyita barang bukti replika senjata api dan pedang anggar yang digunakan pelaku.
Sebuah benda replika. Ini kami akan lakukan pemeriksaan secara laboratoris.
Ini terbuat dari plastik.
Kemudian terlapor merusak mobil korban dengan alat ini.
Kemudian dia masuk lagi ke mobil dan mengeluarkan alat ini.
Namun, Kapolrestro Jakarta Selatan, Kombes Pol Ade Arisham kepada cnnindonesia.com mengatakan,
GR sudah dipulangkan karena pemeriksaan sudah selesai dilakukan pada minggu kemarin.
Menurutnya, GR yang diduga sebagai pelaku aksi brutal tersebut dianggap kooperatif.
Terkait dengan status GR, Kepala Seksi Humas Polres Metro Jakarta Selatan AKP Nurmadewi menyebut.
Belum bisa dipastikan.